Masih dari Jawa Barat, sebagian masyarakat mungkin menganggap tempat pengolahan akhir atau TPA sampah adalah tempat tumpukan sampah yang menjijikan, lengkap dengan aroma yang tak sedap juga menyengat.
Namun tidak bagi warga Kelurahan Parung, Subang, Jawa Barat, TPA sampah justru bisa membantu warga sekitar TPA dengan memanfaatkan gas metana dari sampah TPA tersebut untuk bahan bakar kompor gas mereka.
Tempat pengolahan akhir atau TPA sampah Panembong di Kelurahan Parung, Kecamatan Subang, Subang, Jawa Barat ini tak hanya menjadi penampung sampah.
Sejak setahun terakhir, TPA tersebut dimanfaatkan sebagai sumber gas metana yang digunakan untuk bahan bakar kompor oleh warga di sekitarnya.
Gas tersebut merupakan hasil fermentasi gunungan sampah yang terdapat pada beberapa zona aktif.
Pada zona aktif, sampah ditata dengan metode diratakan dan dipadatkan dengan alat berat sehingga bisa mengurangi bau busuk.
Di bawah gunungan sampah itu dipasang instalasi yang dapat menangkap gas metana.
Gas tersebut lantas disedot oleh blower yang menjadi bagian sistem pengolahan sampah.
Kemudian, gas metana dialirkan ke permukiman penduduk melalui saluran pipa.
Penyaluran gas metana diatur di ruang kendali TPA.
Sampai saat ini, gas metana yang berasal dari gunungan sampah telah dinikmati 25 rumah di sekitar TPA.
Pipa di bawah digali dulu untuk ininya prosesnya.
Nanti ditimbun oleh sampah yang organik.
Jadi ini ditimbun lagi baru kita memikirkan gas ini untuk gas ke masyarakat.
Itu bisa dipakai tiap saat gitu?
Untuk ini jadi.
Ya, untuk mengurangi beban masyarakat di sini.
Sejumlah warga mengaku dengan adanya gas metana,
Membuat warga tak lagi membeli gas LPG untuk memasak sehingga lebih mengirit uang belanja.
Saya sebagai masyarakat biasa merasa terbantu oleh adanya gas di sini.
Terbantunya seperti apa sih, Bu?
Ya, meringankan biaya kan, gas, apalagi gas di lingkungan kadang-kadang agak susah juga.
Sekarang adanya gas di sini saya tidak merasa kekurangan.
Bayar nggak, Bu, ke sini?
oh jadi gratis gitu ya
Hasil dari gas itu gimana, Bu?
Bagus, nggak ada apa-apa.
Pihak TPA Sampah Panembong Subang akan terus membangun instalasi penyaluran gas ke rumah-rumah warga yang berada di sekitar lokasi TPA.
Pemberian gas secara cuma-cuma juga sebagai kompensasi bagi warga di sekitar TPA yang selama ini mencium bau sampah.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.